Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Belusukan ke banjir Kanal Timur.
Dan meninjau pintu air Kalisunter.
Peninjauan ini dilakukan untuk mengetahui langsung.
Penyebab luapan air sungai yang merendam permukiman sekitar.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Rabu pagi belusukan ke Kanal Banjir Timur.
Cipinang Indah, Jakarta Timur.
Belusukan ini dilakukan untuk memeriksa.
Pintu air Kali Sunter di pemukiman warga.
Meski telah memerintahkan sejumlah pintu air di Jakarta.
Dipasangi CCTV, Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Menegaskan belusukan penting dilakukan.
Untuk mengetahui langsung kondisi di lapangan.
Gubernur Basuki Cahayapurnama tidak ingin kecolongan lagi.
Setelah pekan lalu, Kali Sunter sempat meluap.
Merendam permukiman warga.
Ngecek aja, ini kan ada pintu air yang nutupin untuk Kali Cipinang Lama. Jadi
Alihkan ke dipotong oleh Kanal Banjir Timur. Nah, kemarin air
Sana terlalu tinggi.
Jadi masalah kita nggak tahu kalau nggak datang di lapangan.
Kalau pintu ini dibuka, apakah Kali Sunter akan tenggelam nggak?
Justru kan kita potong ini kan.
Supaya Kalisunternya tidak ada air.
Tapi kalau supaya tidak air.
Didudukin orang juga masalah.
Nah, makanya saya mesti.
Datang lihat. Alasannya apa?
Harusnya kan udah ada kanal banjir timur.
Nggak ada kata banjir di Jakarta Timur.
Orang ini masih dalam.
Makanya saya mau lihat ke atas lagi.
Kita mau lihat kalau di CCTV kan nggak semua lengkap.
Kayak gini.
Kemarin juga laporannya kan agak beda gitu loh.
Lokasi belusukan gubernur merupakan
Kawasan langganan banjir luapan Kalisunter.
Di mana banyak warga mengungsi.
Akibat rumah terendam banjir.
Udah 15 tahun.
Terus sekarang kalau banjir kecil-kecil udah biasa.
Untuk mengatasi banjir di Jakarta,
Pemprov DKI telah menyusun sejumlah rencana.
Termasuk memaksimalkan konektivitas antar pintu air.
Dan menormalisasi sejumlah kali rawan banjir.
Pemprov juga mulai membangun tanggul sepanjang 95 km.
Dan tinggi 3,65 meter di pesisir Jakarta Utara.
Tanggul tersebut nantinya berfungsi menahan banjir rob.
Rizal, Jakarta.